Kita ke informasi selanjutnya, Sandiaga Uno senam dan sarapan bersama dengan ratusan ibu-ibu di Sidoarjo, Jawa Timur, Jumat pagi.
Sandiaga hampir terjatuh saat diserbu ibu-ibu yang ingin bersuah foto bersamanya.
Sandiaga Uno sempat hampir terjatuh ketika diserbu ratusan ibu-ibu pendukungnya yang saling berebut dan saling dorong untuk bersuah foto di halaman timur Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur, Jumat pagi.
Dalam kesempatan ini, Sandiaga memimpin senam ratusan ibu-ibu Sidoarjo para pendukung pasangan Capres dan Cawapres Prabowo Sandi.
Setelah senam, Sandiaga juga sarapan bersama dengan ratusan pendukungnya.
Dalam kampanyenya, Sandiaga menawarkan perbaikan di sektor ekonomi.
Ia juga mengingatkan agar para pendukung Prabowo Sandi untuk berkampanye dengan gembira tanpa menyebarkan rasa dengki dan ingin menang sendiri.
Untuk agenda kampanye selanjutnya, Sandiaga.
Uno akan menuju Probolinggo dan beberapa kota di Jawa Timur.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.
Sementara itu, warga di sepanjang Jalan Malioboro Kamis malam dikejutkan dengan munculnya sebuah andong yang ditumpangi oleh Presiden Joko Widodo beserta Ibu Negara Iriana Jokowi.
Warga pun spontan meminta foto bersama Presiden.
Keriuhan warga di sepanjang Jalan Malioboro sontak terjadi.
Joko Widodo bersama Ibu Iriana melintas dengan menggunakan andong.
Warga antusias ingin berfoto bersama dengan calon presiden nomor urut 01 ini.
Kerumunan warga bahkan membuat tak ada kendaraan bermotor melintas di Jalan Malioboro selama hampir satu jam.
Andong Jokowi yang menyusuri Jalan Malioboro dari ujung sebelah utara menuju Istana Negara Gedung Agung berhenti di sejumlah titik untuk menyapa dan melayani permintaan foto bersama warga.
Seorang warga bahkan berusaha membawa bunga untuk disampaikan ke Ibu Iriana.
tak hanya mengagetkan warga keinginan jokowi menyusuri jalan malioboro
Menyusuri Malioboro dengan andong ini juga mengagetkan kusir andong yang ditumpangi Jokowi.
Di Yogyakarta, Jokowi dijadwalkan membuka sebuah acara lingkungan hidup di hutan pinus Mangunan Bantul di hari Jumat.
Serta akan membagikan sertifikat tanah di Yogya Expo Center Bantul.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.